Tapi nasi balap dibuat awalnya karena kegemaran cucu Inak Esun ikut balap sepeda motor di masa lalu tuh.
Maka tol ini juga berfungsi sebagai tanggul.
Dan terjadi potensi aliran investasi.
Biasanya ada tema-tema khusus yang menjadi preferensi.
Tidak dipilih-pilih oleh virus ya.
Pada saat development atau disebut pre-production.
Kita melatih diri kita sendiri juga.
Ada perusahaan startup yang sengaja melakukan PHK.